Ini klinik fisioterapi aku yang ada di Jakarta.
Dan kita di sini dalam waktu beberapa lama.
Apa yang kamu lakukan ini semuanya sia-sia.
Aku gak bakal pernah sembuh.
Biarkan aku seperti ini.
Aku akan terima nasib aku seperti ini.
Jadi kamu jangan paksa aku untuk terus sembuh.
Ayo Sus, bantuin aku cepetan. Ayo Sus, cepetan. Kak, Tiara, Tiara. Tiara.
Ні.
Enggak, enggak ada apa-apa.
Udah selesai mainnya, ayo masuk ke dalam.
Belajar ya sayang ya.
Iya, Pa. Belajar sama mama.
Afif, jangan lakukan itu, Afif.
Lepasin aku, Tiara.
Aku sudah tidak punya lagi alasan untuk hidup.
Istriku sudah memiliki suami yang lain.
Anakku juga sudah punya ayah yang baru.
Aku sudah tidak dibutuhkan lagi di dunia ini.
Oke, mungkin istri kamu udah menikah lagi.
Anak kamu. Anak-anak kamu.
Cuma punya satu ayah, yaitu kamu.
Sudah tidak membutuhkan aku lagi.
Udah lepasin Tiara.

Aku mohon.
Aku mohon jangan begini lagi.
Kamu jangan putus.
kamu jangan putus asa
Udah.
Kamu tenangin diri kamu sekarang.
Nah, pada tidur ya.
Ibu juga harus tidur lebih awal.
Karena kan besok latihan terapi kaki.
Kamu kok main-main sih, Nak?
Kamu harus tidur ya.
Tuh, Kakak Alika sama Kakak Kenzo udah tidur.
Ayo tidur sekarang.
Yuk tidur, sayang.
pinter minum obat ya
Mama heran sama Bella.
Kenapa ya dia susah banget melupakan Afif?
Satu sisi mama sih senang.
Ternyata Bella itu perempuan yang sangat mencintai anak mama.
Tapi satu sisi lagi.
Mama kesian ngelihat Bella.
Padahal foto-foto Afif, barang-barang Afif.
Semua udah Mama singkirkan.
Tapi tetap aja Bella tuh dingin sama Reno.
Kan mama jadi gak enak.
Suatu hari nanti Bella akan sadar.
Kalau Reno itu benar-benar mencintai Bella.
Mudah-mudahan ya, insya Allah.
Mau ke mana tuh mereka?
Dua perempuan yang tidak pernah mau berpikir.
Ngurus anaknya aja juga gak mau.
Mau ke mana sih mereka?
Jadi gitu, Rafiq.
Keadaannya sekarang sudah berubah.
Posisi kita terancam, Rafiq, terancam.
Gavin mengancam akan menceraikan Cynthia.
Dia itu bener-bener gak tahu diri, keterlaluan sekali.
Padahal dia tuh dibawa ke sini oleh kami.

Beruntung dia bisa bertemu dengan ibunya.
Tapi biar bagaimanapun juga.
Dia gak bisa dong melupakan kami.
Dia harus ingat siapa dia sebenarnya.
Udah kayak kacang lupa sama kulitnya tuh orang.
Eh, kamu jangan diam aja dong di sini.
Kamu apain itu Cindy?
Kamu tuh nggak seharusnya berkeliaran.
Dan kamu gak seharusnya berada di sini.
Dan Gavin seorang diri mengurus anak kalian.
Kamu tahu nggak?
Kamu pakai dong otak.
Anak kamu itu satu-satunya cara.
Agar kamu gak cerai sama Gavin.
Gavin, buka pintunya, Gavin.
Istri yang pergi keluar rumah tanpa seizin suaminya.
Nggak boleh masuk ke kamar.
Gavin, Gavin, buka pintunya, Gavin.
Gavin, buka pintunya.
Apa sih ribut-ribut?
Aku mau istirahat, Ma.
Istirahat di ruang lain kan bisa.
Ini klinik fisioterapi aku yang ada di Jakarta.
Dan kita di sini dalam waktu beberapa lama.
Apa yang kamu lakukan ini semuanya sia-sia.
Aku gak bakal pernah sembuh.
Biarkan aku seperti ini.
Aku akan terima nasib aku seperti ini.
Jadi kamu jangan paksa aku untuk terus sembuh.
Ayo Sus, bantuin aku cepetan. Ayo Sus, cepetan.
Berikanlah hamba kekuatan.
Yakini hamba untuk terus menunggu Afif.
Kau pasti melindungi dia di mana pun dia berada.
Tolong beritahu Afif.
Hamba masih menunggu dia di sini.